Ke informasi lain, kasus hukum, polisi menetapkan Ketua Panitia Pemecahan Rekor Tarik Tambang di Makassar,
Yang mengakibatkan salah satu peserta tewas sebagai tersangka.
Ia dinilai lalai hingga menyebabkan kecelakaan dan seorang peserta meninggal dunia.
Usai memeriksa 25 saksi dan masuk ke tahap penyidikan,
Satuan Reskrim Polrestabes Makassar akhirnya menetapkan R sebagai tersangka.
Penetapan ini setelah ia dianggap lalai dalam tugasnya sebagai ketua penitia pelaksana pemecahan rekor muri tarik tambang.
Yang menyebabkan sejumlah orang luka-luka dan seorang meninggal dunia pada Minggu pagi 18 Desember lalu.
Atas kelalaiannya ini yang menyebabkan korban luka-luka hingga meninggal dunia.
Sesuai pasal 359 dan 360 KUHP, maka R diancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Dan sudah naik ke tahap penyidikan dan tersangka satu orang, ya, inisial RS.
Dia sebagai penanggung jawab dan sebagai stopper di kegiatan tersebut. Penanggung jawab kegiatan.
Iya, penanggung jawab dan stopper.